Komite Ekonomi dan Industri Nasional (KEIN) menilai rencana pemindahan ibu kota negara ke luar Pulau Jawa merupakan langkah baik.
Untuk memutar roda perekonomian dan meningkatkan kualitas sumber daya manusia yang merata hingga ke pelosok.
Selain itu ada keuntungan geopolitik yang diprediksi makin tinggi dengan kedekatan jarak antara pusat pemerintahan dan negara-negara Asia Pasifik.
Wakil Ketua Kain Ari Budimanta menyebut hampir 60% pendapatan domestik bruto Indonesia disumbang oleh perekonomian di Pulau Jawa.
Pemindahan ibu kota akan diikuti perkembangan infrastruktur untuk menunjang kegiatan pemerintahan maupun perekonomian.
Mengenai pendanaan, selain dari APBN untuk titik-titik kegiatan pemerintahan, Kane tidak mempermasalahkan jika pemerintah menggait pihak swasta untuk mengembangkan infrastruktur.
Skema itu merupakan skema yang lazim digunakan.
Saya rasa kalau ada pemindahan ibu kota pasti infrastrukturnya akan bagus ya.
Pasti akan mengikuti, akan bagus.
Kemudian infrastruktur itu pasti juga akan diikuti oleh infrastruktur di hinterlandnya gitu, di wilayah-wilayah pinggirannya.
Pasti akan berkembang pusat-pusat pertumbuhan baru, dan pusat-pusat pertumbuhan baru itu sudah direncanakan.
Kalau katakanlah misalnya pindah ke Kalimantan, gitu ya, di Kalimantan kita udah ada beberapa kawasan ekonomi khusus.
Di sana basisnya sumber daya alam.
Pasti hilirisasi akan berkembang di sana karena ada perkembangan infrastruktur.
Adapun pembiayaan menurut pandangan kami kan kita bisa melihat tentu saja kalau yang terkait dengan kantor pemerintah harus dibiayai oleh APBN gitu.
Tetapi untuk fasilitas-fasilitas yang sifatnya bisa dipergunakan bersama untuk kepentingan publik atau juga untuk kepentingan bersama-sama dengan privat kan ada dengan mekanisme kerjasama pemerintah dan badan.
Usaha. Jadi skema-skema tentang pembiayaan itu sekarang variasinya udah begitu banyak.
Kita tidak perlu juga terlalu tergantung kepada APBN.
Tetapi kalau untuk pusat-pusat aktivitas pemerintah tentu harus dibiayai oleh APBN.